Iya, Bu, Non Wulan sudah pulang. Sekarang dia ada di depan.
Yaudah deh, yuk kita lihat yuk.
Makasih ya Sam, udah nganterin gue.
Sesama teman kan harus wajib saling menolong.
Yaudah, kalau gitu gue masuk ya.
Lo pulangnya hati-hati.
Kayaknya susah deh.
Semuanya gak susah kalau lo niat untuk perbaikin.
Keputusan dengan hati kau lagi panas.
Karena keputusan itu bisa kau sesali nanti di masa depan.
Kalau nyatanya Wulan gak memaafkan aku gimana, Ma?
Ya, itu haknya dia, Man.
Kau harus terima.
Dimaafkan ataupun tidak dimaafkan.
Kewajiban kau, kau harus tetap berbuat baik ya, Man.
Eh, Mama siapkan dulu air panasnya.
duduk dong dulu
Penyesalan ini mendera hatiku.
Menyiksa hasrat.
Mati di sini.
Kumohon janganlah kau sembunyi.
Dengarkan jeritanku, wahai bidadari.
Janganlah kau terbang tinggi.
Meninggalkanku seorang diri.
Si Susan jadi sakit nih gara-gara Bobby.
Kan kedinginan ya?
Kan ada jaket gue.
Jadi bahannya bagus.
Keringat Bobby mah gak bau.
11-12 sama parfum yang dijual di Condet tuh.
Susan kenapa senyum-senyum gitu sama Bobby?
Pasti gara-gara ketampanan Bobby nih.
Tidak mengalahkan ketampanannya si Roman ya?
Wajar aja lah.
Berangkat ke lobi.
Celananya dipakai sama si Risma.
Tampan dan mempesona.
Kalau Susan terkesima.
Ngapain sih gue pakai senyum-senyum segala?
Ini tuh Bobby bukan Roman.
Kita di sini aja nih sampai Lebaran kuda.
susan gak kenapa dua ness
nggak ada yang cinta
Yaudah, ayo kita jalan.
Ya udah dah, ayo kita jalan aja.
Ya, masa kayak gini sih?
Kalau lo gak mau cerita sama gue kenapa lo hari ini.
Malem-malem cewek jalan sendirian.
Baju lo kan lepek.
Lo lagi ada masalah ya sama orang rumah?
Gue berantem sama nyokap gue.
Lo itu harusnya bersyukur.
Lo masih ada komunikasi sama orang tua lo.
Buat ngobrol sama mereka aja.
Mungkin nggak pernah.
Lo harus percaya sama gue.
Lo itu orang yang beruntung.
Masih ada yang lo bisa ajakin berantem di rumah.
Jadi mending sekarang.
tunggu bawah jam sampai ketinggalan
Aduh, ya Allah.
Udah malam gini.
Wulan kok belum pulang juga ya?
Aduh, kalau ada apa-apa sama dia gimana lagi?
Terus kalau Mas Andika nelfon.
Aku harus jawab apa?
Non Wulan sudah pulang.
Sekarang dia ada di depan.
Yaudah deh, yuk kita lihat yuk.
Makasih ya, Sam.
Udah nganterin gue.
Sesama teman kan harus wajib saling menolong.
Yaudah, kalau gitu gue masuk ya.
Lo pulangnya hati-hati.
Cepet baikan ya sama nyokap lo.
Kayaknya susah deh.
Semuanya nggak susah.
Kalau lo niat untuk perbaikin.
Tapi niatnya aja gak ada.
Ya Allah, Wulan.
Ya Allah, Wulan.
Akhirnya kamu pulang juga.
Gue masuk dulu ya.
Makasih ya kamu udah anterin Wulan pulang.
Wulan tuh anak yang baik.
Mungkin sekarang dia emang lagi marah.
Cuma paling marahnya sebentar doang kok.
Kalau gitu saya balik dulu ya, Tante.
Dia pasti khawatir banget.
Lo sekarang di mana?

saya lega dengerin tanda
Halo Roman. Roman.
yaudah tanda nelfon kamu cuma mau ngabarin itu aja kok
udah dulu ya
Alhamdulillah, saya lega dengarnya.